Isu ketidakharmonisan hubungan antara Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa dan Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman mengemuka dalam rapat Komisi 1 dengan Kementerian Pertahanan dan TNI.
Senin kemarin. Sejumlah anggota Dewan menyoroti isu konflik yang terjadi antara Panglima TNI dan Kasad.
Apakah ketidakharmonisan ini akan mempengaruhi institusi TNI?
Untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan anggota Komisi 1 DPR Helmi Faisal Zaini.
Selamat sore, Pak Helmi.
Apakah sudah bergabung Pak Helmi?
Dan pengamat militer Koni Rahakundini, selamat sore Ibu Kony.
Oke, kita masih menanti bergabungnya anggota Komisi 1 Helmi Faisal Zaini.
Bu Kony, apakah ketidakharmonisan antara Panglima TNI
Andika Perkasa dengan Kasat Jenderal Dudung Abdurrahman ini dirasakan juga oleh Anda sebagai analis militer?
Sebagai pengamat atau ini hanya dilihatnya oleh kacamata legislator saja, kacamata DPR saja, Bu Kony?
Memang terlihat jelas nyata begitu?
Begini ya, rapat dan Komisi 1 bagi Kementerian Pertahanan, bagi TNI dan semua angkatan itu adalah bersifat primus inter pares.
Itu yang terpenting di antara yang penting.
Dan alasan Kasat tidak hadir karena inspeksi Kodam.
Itu tuh menurut saya kurang pas ya, tidak pantas lah.
Dan ini kan bukan baru pertama kali, ini sudah berapa kali itu kenapa Ibu Mutia, kemudian Pak Effendi.
Dan Pak Yan menyampaikan ini kan sikap Kasat yang dianggap selalu absen rapat dari Komisi 1 DPR.
Jadi bukan suatu yang baru terjadi kemarin, tetapi sudah beberapa kali sehingga kenapa Pak Effendi Simbolon menyatakannya dengan keras.
Oke, tapi ketidakhadiran Pak Dudung dalam rapat-rapat Komisi satu.
Ini kan sudah beberapa kali itu yang di highlight oleh anggota.
Tapi soal hubungan yang dimention juga oleh salah satu anggota Komisi 1 dan beberapa yang lainnya juga mengatakan kalau ada Panglima TNI.
Pak Andika Perkasa, kemudian Pak Kasat, Pak Dudung ini tidak hadir.
Demikian juga sebaliknya.
Ini memang sudah beberapa kali terjadi, Anda juga mendengar hal yang sama?
Dan bukan cuma sekarang.
Kalau kita memperhatikan itu kejadian Panglima Hadi dengan waktu itu Pak Andika juga beberapa kali.
Kita semua memperhatikan itu.
Jadi sekarang kita tuh punya masalah besar menurut saya.
Apa sih sebenarnya fakta hukum tentang fungsi Panglima TNI dan bagaimana implikasi perilaku absensi Kasat atau kalaupun ada lagi kepala staf lain terhadap hal ini.
Menurut saya kalau dari faktor Pak Dudung dan Pak Andika, ini terkesan Pak Kasat kita ini arogan ya.
Tidak patuh terhadap komandannya.
Kemudian itu akan menampar atau menurunkan wibawa Panglima TNI.
Kemudian akan memperkuat.
Kesan bahwa ada rivalry atau ada invincible rivalry antara Pak Dudung dan Pak Andika.
Kemudian ada disharmoni, itu sudah terbaca betul antara Kasat dan Pak Andika.
Meskipun tadi Panglima menyatakan dengan tenang ya, karena beliau orangnya memang tenang banget gitu.
Tapi sebenarnya saya kebetulan kan ada di lingkungan ini dan kita semua sudah tahu itu.
Yang paling fatal ini akan berpotensi memecah belah TNI.
Tidak saja kepada TNI Angkatan Darat, antara Panglima dan antara Kasat.
Tetapi bisa kepada seluruh TNI-nya. Kenapa?
Karena ini akan berdampak tidak sehat kepada pasukan.
Apalagi ini akan berdampak kepada kohesi dan integrasi angkatan.
Kita mesti paham perang yang kita hadapi itu perang masa depan.
Nah, kalau dalam konteks perang masa depan itu adalah kita bicara tentang sistem dalam sistem.
Ketika sistem dalam sistem itu jadi bukan hanya angkatan darat terhadap angkatan darat.
Tapi terhadap Trimatra Terpadu.
Bagaimana kemudian peran gabungan ini menggabungkan angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara, cyber gitu.
Tentu punya logistik, punya komponen, punya sistem, punya penginderaan, punya logistik yang berlainan.
Tetapi itu harus terintegrasi.
Bayangkan ketika kemudian.
Jangankan membuat trimatra terpadu, tiga matra terpadu menjadi satu.
Ini satu matra terpadu aja tidak terjadi.
Saya mau ingatkan di dalam Undang-Undang 34 pasal 15.
Panglima TNI itu ada 12.
Saya mau bacakan aja yang pertama.
Satu, memimpin TNI.
Jadi jangan sampai ke tidak menurut apa.
Ketidakpatuhan Kasad itu akan menampakkan seolah-olah Panglima tidak mampu memimpin.
Kemudian melaksanakan kebijakan pertahanan ketika ini dia artinya harus bicara tentang strategi dan operasi militer.
Dan kemudian bagaimana mengembangkan doktrin TNI.
Dan juga menyelenggarakan tugas kekuasaannya bagi kepentingan TNI dan menyelenggarakan pembinaan kekuatan.
Bayangkan tugas itu semua harus komunikasi.
Bagaimana kalau kemudian itu bisa diwujudkan jika komunikasi itu tidak ada?
Nah, saya lihat dalam hal ini ingin mengingatkan Pak Dudung ya.
Pak Dudung sebagai kasat.
Itu harus paham bahwa tugas dan tanggung jawab Kasat itu di dalam pasal.
Satu, memimpin angkatan dalam pembinaan dan kekuatan dan kesiapan.
Kemudian dua, membantu panglima.
Ini catat ya.
Tugasnya membantu Panglima TNI menyusun kebijakan pengembangan doktrin.
Pengembangan postur, pengembangan strategi.
Pengembangan operasi militer dan juga matranya gitu loh.
Dan kemudian membantu Panglima dalam penggunaan komponen pertahanan.
Dan sekali lagi tambahan yang terakhir.
Melaksanakan tugas lain yang diberikan Panglima.
Sehingga jika kasat atau kepala staf tidak mengikuti arahan panglimanya,
Ini semua akan membuat tadi yang saya bilang.
Sistemnya kacau, kemudian juga kohesi integrasi tidak terwujud.
Oke, kohesi integrasi tidak terwujud karena ada miskomunikasi antara Panglima TNI dengan Kasat.
Saya ingin ke Pak Helmi Faisal Zaini, anggota Komisi 1 DPR RI.
Pak Helmi sudah bergabung?
Waalaikumsalam Pak Helmi. Sehat selalu.
Oke, saya belum bisa melihat gambar Anda ini, Pak Helmi. Oke, Pak Helmi.
Ya, Pak Helmi, langsung saja tadi Bu Kony sudah membeberkan bahwa ini sangat terlihat sekali.
Dan ini akan mempengaruhi koordinasi ataupun sistem kerja di internal TNI begitu ya.
Tapi saya ingin tanya, apakah kemudian yang menjadi penyebab ketidakharmonisan antara Panglima TNI dengan Kasat ini apa?
Kalau dibacanya teman-teman Komisi 1.
Ya, pertama begini ya, tadi sebelum ke sini saya komunikasi dengan banyak pihak.
Dan baik Panglima TNI, Jenderal TNI Pak Andika.
Maupun Pak Ujung Abdurrahman, Pak Kasat.
Keduanya sudah menyatakan tidak ada masalah.
Dan bahkan minggu depan.
Dalam rapat yang akan digelar Komisi 1 sama Panglima TNI dan Kasat.
Juga akan menjadi forum di mana beliau berdua akan membangun komitmen bersama kembali.
Untuk NKRI dan sekaligus tentu menjaga situasi keamanan yang kita ketahui.
Terlebih ini setelah ada kebijakan kenaikan BBM, eskalasinya kan juga semakin tinggi.
Tapi dapat kami sampaikan.
Sebetulnya apa yang disampaikan teman-teman Komisi 1 DPR RI dalam rapat kerja kemarin.
Saya juga menyampaikan.
Teman seperti Pak Effendi Simbolon juga menyampaikan.
Intinya adalah rapat kemarin itu sesungguhnya ada dua pembahasan.
Pertama adalah pembahasan yang terkait dengan RKAKL.
Rencana kerja anggaran kementerian lembaga.
Tentu saja kita harapkan.
Baik itu Menteri Pertahanan Pak Prabowo, kemudian juga Pak Dudung selaku Kasat. Ya.
Sebagai KPA, kuasa pengguna anggaran. Pengguna anggaran.
Beliau sendiri yang harus hadir ya karena berkaitan dengan tupoksinya.
Tapi karena alasan alasan tertentu ya tidak hadir.
Khusus Pak Kasat memang ada beberapa kali forum di
Yang semestinya juga bersama Panglima, membersamai.
Tetapi juga tidak.
Ini kan era sosial media, Boni ya.
Era di mana menjadi rumah kaca.
Semua perdebatan-perdebatan ataupun percakapan-percakapan yang bersifat informal dan terus.
Itu kan pada akhirnya sampai juga ke teman-teman Komisi 1 DPR RI.
Dan dalam pandangan beberapa teman-teman DPR RI,
Bagaimana juga sudah dilansir di banyak online, di sosial media.
Ada situasi yang tidak baik, yaitu ada disharmoni antara Panglima TNI dan Pak Kasad. Oke.
Disharmoni yang tidak baik antara Pak Andika dengan Pak Dudung.
Sampai harus di-mention, dibahas, disentil oleh teman-teman Komisi 1.
Oleh mitra kerjanya ini karena apa?
Apakah karena ada persaingan internal di antara keduanya atau apa?
Tidak dong, karena masalahnya dengan ada mutilasi 4 warga sipil Papua.
Yang menjadi keprihatinan kita bersama.
Dan itu dilakukan oleh oknum TNI Angkatan Darat.
Tentu kami ingin mendapat penjelasan langsung dari Pak Kasan.
Dan kedua tadi yang kami sampaikan terkait dengan pembahasan tentang RKAKL.
Tentu seyogianya ini dapat disampaikan langsung.
Bagi kami hubungan kami dengan Pak Dudung, apalagi saya sesama Wong Cirebon ya.
Dengan Pak Dudung itu dekat, dengan Pak Jenderal Andika juga dekat.
Teman-teman Komisi 1 juga pada dasarnya dengan kedua-duanya juga dekat.
Tidak ada lain, tidak ingin mendorong apa namanya konflik ini untuk lebih meruncing, tidak. Tidak.
Tapi lebih karena ayo bersama kita menghadapi situasi yang tidak normal.
Menghadapi situasi yang sangat sulit.
Kami DPR siap kompak dan kerjasama dan tidaknya tentu baik Panglima maupun Kasat juga.
Sama-sama untuk bersama kita untuk menjaga NKRI.
Bu Kony, Pak Helmi tidak menjawab pertanyaan saya soal kenapa kemudian terjadi ketidakharmonisan antara Panglima TNI dengan Kasat.
Tapi kalau cerita yang beredar ada persaingan internal antara keduanya.
Itu memang terbaca oleh Anda dan juga teman teman analis?
Kalau saya sih melihatnya.
Walaupun sekarang akan dipertemukan dan berharap bahwa pertemuan tersebut akan kemudian mewujudkan kembali kohesi dan integrasi antara kepala staf dan panglima TNI.
Tadi saya sudah terangkan karena tugas masing-masing memang mereka harus saling terintegrasi.
Tapi adalah sebuah fakta, memang kita juga harus mengakui.
Sebenarnya fakta paling parah menurut saya adalah jika partai atau elit politik itu mengganggu atau menggadang-gadang panglima aktif atau kepala staf aktif.
Untuk dilibatkan ke dalam politik praktis.
Ini adalah salah satu ya.
Karena sekarang begini.
Kita tahu lah Panglima TNI itu calon cawapres.
Tapi itu menurut saya masih pantas karena beliau itu akan segera mengakhiri masa jabatannya pada November.
Tetapi kita juga tahu Pak Dudung itu juga digadang-gadang oleh beberapa partai dan elit politik sebagai cawapres.
Sehingga itu tidak mau dan tidak bukan, menurut saya kesalahannya adalah kenapa sih?
Dari dulu saya sudah bilang bahwa kalau panglima atau tentara aktif itu jangan dilibatkan ke politik.
Kenapa? Karena ini nih pengaruhnya.
Mau tidak mau pasti ada gitu loh.
Dan ini nggak baik buat angkatan senjata.
Jadi sekali lagi kita jangan cuma juga bisa menyalahkan ke dalam TNI sendiri gitu kan.
Tapi juga ke dalam apa sih bagaimana tugas peran partai dan elit politik yang kehilangan calon pemimpin gitu.
Sehingga menggadang-gadang mereka.
Sudah pasti itu akan berpengaruh.
Apalagi sekarang ini adalah dalam satu angkatan.
Kalau kemarin mungkin kan Pak Hadi dan Pak Andika masih beda angkatan ya.
Tapi kalau sekarang satu angkatan.
Jadi makin tajam terlihat.
Syukur kalau memang sekarang masalah putranya Pak.
Dudung sudah masuk, sudah aman.
Tapi kita semua tuh tahu apa yang terjadi sebenarnya kan.
Sampai Pak Andika bersikap keras.
Dan menghukum dengan keras juga.
Akibat yang dilakukan oleh Pak Dudung waktu itu.
Yang tidak lazim dilakukan oleh Kepala Staf Angkatan Darat sebelumnya.
Saya nggak akan buka lagi itu.
Saya sepakat kita nggak dalam rangka memperuncing.
Tetapi sekali lagi itu tidak boleh terjadi.
Apalagi kalau kita lihat kemarin ekspresi dari Pak Effendi Simbolon.
Dari Bu Mutia.
Dari Pak Ian.
Sebenarnya kan sudah ekspresi apa ya?
Nah gitu loh, kesal gitu.
Karena udah bukan cuma satu kali.
Sudah beberapa kali.
Saya kira itu.
Jadi Pak Helmi, ini bukan hanya kesalahan.
Ataupun bukan hanya refleksi ke TNI saja.
Tapi ke teman-teman Anda.
Rekan rekan sesama partai politik yang menggadang gadang.
Ataupun mendorong dorong para perwira TNI aktif.
Yakni Pak Andika dan juga Pak Dudung.
Untuk maju dalam kontestasi Pilpres.
Menarik mereka, para perwira TNI aktif.
Dalam kontestasi Pilpres 2024.
Itu yang kemudian memperuncing persaingan di antara dua tokoh ini.
yang benar dalam satu angkatan
Pak Helmi jawaban Anda.
Ya, memang sadar ataupun tidak.
Memang suasana politik di negeri kita ini.
Meskipun 2024 masih jauh ya.
Dan seperti yang disampaikan oleh Bu Kony tadi,
Bahwa kedua-duanya ini digadang-gadang.
Sebagai figur alternatif.
Ataupun sebagai kandidasi di dalam.
Maka dalam konteks ini.
Saya kira yang paling terpenting adalah.
Seberapapun gesekan itu terjadi.
Perbedaan-perbedaan terjadi.
Yang paling penting prinsipnya pertama kita tidak melanggar.
Dan tidak menabrak perundang-undangan.
Yang kedua adalah komitmen kita.
Jaga Pancasila NKRI.
Dan yang ketiga adalah.
Dan bertanggung jawab.
Tugas pokok dan fungsi.
Bukan hanya Indonesia sebetulnya.
Kita ketahui ada.
Rusia dan Ukraina ya.
Kemudian menyebabkan ini.
Dampak ekonomi pun.
Di masing-masing negara di seluruh dunia.
Dan tentu tidak terkecuali adalah Indonesia.
Nah, kami juga kemarin sampaikan juga Bu Kony dalam rapat.
Sebagai tuan rumah.
P20 ataupun G20.
Dan Indonesia adalah merupakan keketuaan.
Sebagai presidensi dari G20.
Kalau di tengah suasana kita akan menerima kedatangan.
Nah, maka untuk itu.
Ada cukup waktu kita untuk konsolidasi.
Sedih yang mendalam.
Kita baru saja menghadapi.
Krisis di kepolisian.
dan sekarang di tni
Kemudian sekarang.
Di TNI. Itu hal hal seperti inilah yang concern teman-teman di Komisi 1 DPR RI.
Sekali lagi Bu Kony.
Pak Helmi tampaknya.
Tidak mau menjawab ya.
Lebih ke menetralisir.
Apa yang dilakukan oleh.
Sesama rekan partai politik begitu.
Kalau misalnya kita melihat ke belakang ya.
Ketidakharmonisan antara Panglima TNI dan Kasat.
Bukan hanya terjadi antara Pak Andika.
Dan juga Pak Dudung.
Pada saat dulu.
Pak Hadi Cahyanto menjadi panglima.
Juga terjadi ketidakharmonisan.
Bahkan beberapa kali rapat Komisi 1.
Ini Pak Andika juga tidak hadir.
Kalau ada Pak Hadi.
Demikian juga sebaliknya.
Di eranya Pak Gatot Nurmantio.
Dengan kasatnya pada saat itu.
Itu juga terjadi.
Ketidakharmonisan antara Panglima TNI.
Sudah beberapa kali terjadi.
Dan wajar terjadi.
Atau bagaimana Bu Kony?
Sama sekali nggak wajar.
Makanya tadi saya sampaikan.
kita terus lihat undang undang tiga puluh empat
Sudah jelas tugas panglima itu apa.
Sudah jelas juga tugas kepala staf itu apa.
Bahwa tugas kepala staf itu.
Membantu Panglima dalam menyusun kebijakan.
Kemudian membantu Panglima menggunakan.
Melaksanakan tugas lain yang diberikan Panglima.
Tugas dari yang diberikan.
Oleh undang-undang terhadap kepala staf.
Adalah mengikuti panglimanya.
Jadi kalau sekarang tidak terjadi itu,
Apa yang masalah?
Dia harus mampu memimpin TNI.
Dia harus mampu melaksanakan semua kebijakan.
Bagaimana juga doktrin.
Sehingga dia memang perlu berkomunikasi.
Dengan kepala stafnya.
Tetapi kepala staf yang memang nyeleneh.
Itu yang memang harus ditegur.
Harus ditegur keras.
Kenapa misalnya era Pak Gatot?
Misalnya juga jangankan.
Kepada apa namanya kepala staf.
waktu itu ya pak gatot lebih parah lagi
Pak Gatot itu melawan.
Menteri Pertahanan Pak Ryamizard.
Karena Pak Gatot merasa beliau itu langsung.
Bisa berhubungan kepada panglima tertinggi.
Yaitu presiden gitu.
Nah, saya rasa.
Ini adalah waktu kita bukan saling menyalahkan.
Tapi apa sih introspeksi ke dalam?
Apa yang terjadi?
Kenapa muncul kesan arogansi?
Kenapa kemudian berani menampar wajah?
Atau panglimanya sendiri.
Kenapa ada invincible rivalry?
yang tadi saya jawab
Salah satu aspeknya adalah partai.
Yang kemudian menggoda mereka gitu ke sana.
Ke arah politik ya.
Saat mereka aktif.
kalau saat mereka tidak aktif nggak apa apa
Kemudian bagaimana yang paling parah.
Kalau kita bicara tentang Indonesia.
Ini berpotensi sebagai garda terdepan bangsa.
Ini berpotensi memecah TNI.
Bukan saja sama Angkatan Darat.
Tetapi sesama TNI semuanya.
Karena perang masa depan itu.
Itu saya mengajar itu dalam mata kuliah saya.
Itu perang Trimatra Terpadu.
Di mana kohesi integrasi itu.
Karena masing-masing peralatan.
Itu semua harus terintegrasi antara angkatan.
bagaimana mungkin itu bisa terintegrasi tiga angkatan
Kalau satu angkatan aja itu tidak terwujud.
Dalam mewujudkan sistem dalam.
Subsistem dalam sistem.
Baik terkait angkatan laut.
Adalah serta cyber.
Saya mau ke Pak Helmi.
Pak Helmi terakhir.
Apa yang perlu dievaluasi?
Dengan adanya ketidakharmonisan.
Petinggi-petinggi di TNI ini.
Baik dengan Panglima TNI.
Dan juga Kasat.
Ya, sebagai pemimpin.
Harus menjadi teladan.
Harus menjadi contoh.
Bagi para kadernya.
Bagi para juniornya.
Sedih sekali kan.
Kalau para pemimpinnya ini.
Nasib para prajurit-prajurit kita di bawah.
Apa yang menjadi.
Kami harapkan tentunya.
Segala yang menjadi.
kami harapkan tentunya
segala yang berdiri
Ada komitmen kebangsaan.
Kita menghadapi situasi yang
Kepala Staf Angkatan Darat ini.
Nanti pada rapat yang akan datang.
Untuk membangun komitmen bersama.
Ditengarai teman-teman saya, teman-teman.
Kita di DPR RI, ya.
Suka tidak suka.
Panglima telah menjawab kan terkait dengan.
Dari kasat yang.
Akhirnya kemudian setelah.
Waktu yang memasuki sesuai dengan.
Nah, ini kan fakta-fakta yang memang tidak bisa ditutup-tutupi.
Dan pada akhirnya saya kira.
Tetap kita harus menegakkan.
Apa yang menjadi
Hukum dan perundang-undangan.
Baik, baik. Bu Kony terakhir.
Pembenahan apa yang mesti dilakukan agar internal
TNI ini solid dan tidak terulang kembali.
Supremasi sipil terhadap militer itu harus dijalankan oleh.
DPR dan terima kasih DPR Komisi 1.
Sudah mau membuka ini dan itu sensitif.
Sebenarnya, tapi dibuka. Kemarin saya sangat.
Suka, sangat menghargai itu. Yang paling
Penting begini, harus disadari dalam pertemuan.
Besok ke depan bahwa kalau.
Dibiarkan partai atau elit politik.
Menggadang-gadang para petinggi militer kita.
Maka akan kemungkinan.
Terjadinya klik atau kelompok baik.
Atau pro dan anti kasat.
Atau pro anti panglima atau pro anti Kasat gitu.
Jadi jangan sampai.
Semua gerakan politik itu malah memecah.
TNI dari luar. Itu yang mesti nggak boleh terjadi.
Hari ini kenapa mereka juga, kita juga harus.
Mengkoreksi sipil kita sendiri. Apakah
Kita sudah mampu.
Melepaskan diri, mengganggu mereka dari.
Keterlibatan mereka ke politik aktif.
Karena itu sangat berpengaruh, Mbak, menurut saya.
Oke, semoga tadi apa yang disampaikan oleh Bu Kony.
Ini didengar oleh Pak Helmi.
Dan juga rekan rekan petinggi partai politik.
Lainnya karena sekali lagi sangat membahayakan.
Menarik narik ataupun.
Menggoda para perwira TNI aktif.
Untuk bisa masuk ke dalam ranah politik.
Karena itu sekali lagi akan.
Akan menimbulkan disharmonisasi.
Di antara mereka. Semoga itu.
Tidak terjadi. Terima kasih sekali para narasumber.
Yang sudah bergabung sore hari ini ada Helmi Faisal.
Zaini, anggota Komisi 1 DPR RI.
Dan juga pengamat militer.
Koni Rahakundini. Sehat selalu Bu Kony.
Dan juga Pak Helmi. Terima kasih.
Mari Pak Helmi, mari. Salam.
Salam sehat, Bu Kony.